Ini merupakan satu event besar dunia.
Jadi kita harus dapat memanfaatkan dengan sebaik-baiknya.
Untuk kita bisa mempromosikan peluang-peluang investasi Indonesia.
Karena kita tahu investasi sekarang merupakan satu kunci untuk pertumbuhan ekonomi.
Jadi kita juga harus memanfaatkan ini dengan baik.
Kita harus mengikuti event ini juga dengan persiapan yang matang.